Menjelang penutupan, pameran pertahanan Indo Defense yang digelar di JIExpo Kemayoran, Jakarta Pusat Sabtu sore masih ramai didatangi pengunjung.
Tak hanya orang dewasa, anak-anak juga terlihat memadati sejumlah stand yang berisi kendaraan tempur hingga peralatan pertahanan negara.
Para produsen alat peralatan pertahanan dan keamanan berharap penyelenggaraan Indo Defense dapat memajukan industri pertahanan dalam negeri.
Agar dapat bersaing pada industri pertahanan dunia.
Ya, ini acara ini sangat bagus ya menurut saya. Ini benar-benar bisa membuat industri pertahanan dalam negeri lebih maju.
Karena bisa bertemu dengan industri-industri pertahanan di luar negeri.
Karena kami juga banyak dapat kunjungan dari luar negeri, bahkan mereka banyak yang tidak menyangka bahwa Indonesia ini bisa bikin kapal seperti ini.
Jadi harapannya acara seperti ini bisa.
Digelar kembali secara rutin untuk memajukan industri pertahanan Indonesia.
Kami berharap dengan adanya penyelenggara hal seperti ini.
Indonesia terutama untuk proses kemajuan teknologi dan perkembangan ekonomi ya.
Pada khususnya di dunia militer dan pada umumnya ya, itu berjalan seperti sebelum pandemi itu aja.
Dan untuk penyelenggarannya kami harap ya maksimal 2 tahun sekali itu sudah cukup.
Selain kendaraan tempur dan persenjataan, pameran Indo Defense 2022 ini juga diramaikan dengan kehadiran stand alat komunikasi canggih yang dipasang di kendaraan tempur.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.